Setelah menjaring banyak politikus baru termasuk artis,
Rencananya syarat menjadi calon anggota legislatif pada pemilu legislatif 2019 akan diperketat.
Nantinya tidak sembarang artis bisa maju dalam kontestasi.
Karena ada seleksi yang harus diikuti kandidat sebelum dicalonkan.
Terciptanya pemilu yang dapat menghasilkan wakil rakyat yang berkualitas.
Berintegritas dan produktif menjadi impian masyarakat.
Untuk itu rancangan undang-undang pemilu yang akan dibahas oleh pemerintah dan parlemen.
Diharapkan bisa mencegah lolosnya calon wakil rakyat yang tidak memiliki kualifikasi yang baik.
Kini muncul wacana syarat pada pemilu 2019 akan diperketat.
Sehingga tidak sembarang artis, pengusaha atau figur publik bisa maju dalam pemilu legislatif.
Syarat tersebut di antaranya calon anggota legislatif harus menjadi kader partai politik.
Minimal 1 tahun dan memiliki kartu tanda anggota.
Meskipun sudah dibantah oleh pemerintah, isu ini terlanjur beredar dan menimbulkan pro dan kontra.
Selama ini banyak komentar.
Anies yang menyebut kinerja anggota dewan dari kalangan artis tidak optimal.
Namun wacana memperketat syarat caleg dalam revisi undang-undang tentang pemilu.
Tidak mendapat penolakan dari anggota DPR dari kalangan artis.
Anggota Komisi 10, Krisna Mukti, berharap tidak ada diskriminasi terhadap artis yang ingin menjadi anggota dewan.
Ia menyetujui diadakannya pendidikan politik bagi caleg.
Sejauh ini saya setuju kalau syaratnya itu memang harus agak diperberat karena memang.
Untuk menghasilkan caleg yang berkualitas kalau nanti sudah menjadi aleg. Gitu.
Tapi kalau didiskriminasikan, digarisbesarkan kepada artisnya, saya tidak setuju.
Adapun Wakil Ketua DPR Fadli Zon meminta masyarakat untuk melihat kinerja artis dengan lebih adil dan tidak pukul rata.
Mengenai kinerja dari latar belakang profesi tertentu seperti artis, saya kira plus minus lah.
Ada juga yang kinerjanya bagus, ada yang kurang.
Sama halnya dengan yang dari latar belakang provinsi lain gitu.
Karena kan jumlah artis yang ada di DPR berapa sih?
Kan cuma bisa dihitung dengan jari.
Atau kalangan seniman, budayawan kan cukup sedikit.
Tercatat ada 15 artis yang saat ini berkiprah sebagai anggota parlemen.
Beberapa di antaranya memiliki pengalaman panjang sebagai politikus.
Seperti Dede Yusuf, Tantowi Yahya, dan Rieke Diah Pitaloka.
Beberapa artis juga berhasil maju pada periode kedua.
Dan Oki Asokawati.
Namun yang lain memang terbilang wajah baru dalam dunia politik.
Bahkan ada yang pernah terganjal kasus etika.
Politikus artis memang tidak identik dengan kualitas yang pas-pasan.
Di Amerika Serikat, kita mengenal sosok Ronald Reagan.
Bintang film yang berhasil menjadi presiden Amerika selama dua periode.
Bahkan Reagan dinilai banyak kalangan berhasil membawa Amerika ke puncak kejayaannya.
Budi Adiputro, CNN Indonesia.